Jangan di jalan raya yang dapat membahayakan teman-teman sendiri pengguna sepatu roda ya.
Kami mendapatkan masukan dari masyarakat agar diberitahu.
Dan melalui media ini kami beritahu pada masyarakat pengguna sepatu roda.
Agar menggunakan tempat-tempat yang disediakan.
Jangan di layar di jalan raya, apalagi di tengah-tengah seperti itu.
Itu sangat membahayakan sekali bagi pengguna sepatu roda itu sendiri ya.
Jadi memang itu nanti diatur ya, ke depan itu nanti diatur jalurnya ya, titik-titiknya.
Dan harus kalau ada kegiatan-kegiatan itu harus dikoordinasikan supaya ada pengawalan.
Tapi kalau bebas seperti itu sangat berbahaya bagi yang bersangkutan.